Dalam 7 tahun terakhir, Indonesia menunjukkan penurunan kinerja demokrasi yang serius.
Salah satu faktor utama penurunan itu adalah
Masih kuatnya diskriminasi terhadap kalangan yang dianggap minoritas.
Yang kadang diwujudkan dengan menggunakan kekerasan dan seolah dibiarkan oleh pemerintah.
Seperti dilansir dalam website Saiful Mujani Research and Consulting,
Menurut pendiri sekaligus peneliti utama SMRC, Saiful Mujani,
Pada 2005 sampai dengan 2012 Indonesia dinilai oleh lembaga internasional.
Seperti Freedom House telah mencapai indeks kebebasan sepenuhnya bebas.
Ini berarti kualitas demokrasi di Indonesia adalah yang terbaik di ASEAN.
Dan juga berada satu grup dengan negara-negara demokratis lainnya di Asia.
Seperti India, Jepang, dan Korea Selatan.
Namun sejak tahun 2013, skor indeks kebebasan di Indonesia terus menurun.
Sehingga sekarang dinilai sebagai hanya sebagian bebas.
Di sisi yang lain yang menyebabkan kinerja demokrasi di Indonesia dianggap terus menurun adalah
Yang terkait dengan dimensi kebebasan sipil, termasuk dalam kebebasan sipil.
Antara lain kebebasan berbicara, kebebasan akademik, kebebasan berorganisasi.
Serta kebebasan menjalankan dan menyatakan keyakinan agama.
Atau bahkan tidak percaya pada agama secara terbuka.
Ya, Saiful Mujani Research and Consulting melihat dalam 7 tahun terakhir,
Indonesia menunjukkan penurunan kinerja demokrasi yang serius.
Seharusnya setelah lebih dari 20 tahun kita meninggalkan rezim otoriter Orde Baru,
Kualitas demokrasi kita sudah sepantasnya terus berangsur membaik.
Apa yang membuat ada penurunan kualitas demokrasi kita dalam beberapa waktu terakhir?
Apakah kekuasaan atau masyarakat sipil yang menjadi virus utamanya?
Kita akan mengulasnya malam hari ini dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Mbak Irma Suryani Chaniago.
Ketua DPP Partai Nasdem.
Mbak Irma, selamat malam, apa kabar?
Malam, Rinda, selamat malam. Oke, dan
Alhamdulillah baik ya Mbak Irma.
Dan sudah ada Mas Sirojudin Abbas, Direktur Program SMRC.
Mas Abbas, selamat malam.
Oke, Mas Abbas dan juga Mbak Irma, kita lihat dulu ya.
Bagaimana kemudian tren soal kebebasan di Indonesia.
Yang kalau kita lihat tadi dari SMRC hasil rilisnya menurun sejak tahun 2013 ya.
Mas Abbas ya, sampai dengan hari ini.
Kita coba lihat seperti apa kemudian trennya dari tahun ke tahun.
Soal demokrasi kita, soal kebebasan kita yang sudah dirilis oleh SMRC.
Nah, ini kita lihat di belakang.
Ini Mbak Irma dan juga Mas Abbas.
Penurunan itu sejak tahun 2013.
Mungkin Mas Abbas bisa jelaskan soal tren dari Freedom Indonesia ini.
Seperti apa? Kenapa kemudian sejak tahun 2013
Tujuh tahun terakhir ini justru mengalami penurunan.
Apa penyebabnya, Mas?
Ya, pertama perlu saya jelaskan.
Freedom House itu salah satu lembaga pemeringkat demokrasi dunia.
Berdasarkan prinsip dasar dari demokrasi itu kebebasan.
Freedom House salah satunya.
Ada yang lain juga. Ada.
Barometer, apa namanya, Asia Barometer juga ada untuk di Asia.
Nah, di Indonesia SMRC yang secara reguler memonitor perkembangan demokrasi.
Dilihat dari sudut pandang kebebasan.
Nah, yang kita lihat memang ada kecenderungan menurun sejak tahun 2000.
Setelah sebelumnya selama 5 tahun berturut-turut mengalami kemajuan yang signifikan.
Indonesia termasuk salah satu.
Yang negara demokratis dalam pengertian tingkat kebebasannya sangat tinggi.
Meskipun belum sampai ke angka 1.
Itu kan angkanya antara 1 sampai 7.
Kalau sekarang kemudian menjadi partly free itu karena apa?
Nah, kalau kita lihat indikator utama yang membuat Indonesia ini menurun kualitasnya.
Ternyata dari dua indikator besar.
Yang pertama itu hak-hak politik.
Dan yang kedua kebebasan sipil.
Ternyata yang menurun itu pada aspek kebebasan sipil.
Nah, ketika kita gali lebih jauh.
Civil liberties-nya menurun justru.
Civil liberties yang menurun.
Karena apa itu, Mas?
Nah, kita cek ternyata ada dua faktor.
Yang paling berpengaruh dari aspek civil liberties.
Yang pertama soal warga menurun dari aspek kebebasan beragamanya.
Itu dalam 7 tahun terakhir orang merasa semakin takut.
Untuk berekspresi, untuk menyatakan.
Dirinya dan beribadah sesuai agama dan kebebasannya.
Dan yang kedua, aspek civil liberty ini juga terkait dengan.
Berorganisasi dan berbicara.
Nah, orang merasa belakangan ini ada penurunan ruang kebebasan.
Untuk berekspresi, berorganisasi, dan berbicara.
Nah, kita sudah rilis juga survei temuan kita.
Itu akhir Mei sampai awal Juni.
Kita survei terakhir kita sudah rilis ke publik juga.
Bahwa ada empat indikator besar.
Paling tidak yang mengalami penurunan.
Jadi pertama, orang belakangan ini semakin merasa takut untuk berbicara.
Yang kedua, orang menjadi semakin takut.
Kalau mereka akan ditangkap polisi secara sewenang-wenang. Ini yang ketiga.
Yang ketiga, orang juga semakin takut untuk berorganisasi.
Jadi hak-hak berorganisasinya mulai menurun.
Jadi jumlah orang yang takut lebih besar.
Yang keempat?
Orang menjadi semakin takut untuk beragama, beribadah.
Nah, jadi orang menjalankan Ini untuk minoritas ya atau bagaimana?

Bukan minoritas atau tidak.
Belakangan itu maksudnya di pemerintahan Pak Jokowi ini atau
Atau memang diukur dari tahun 2013 itu?
kita punya data itu dari tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Sampai saat ini reguler.
Jadi ada data longitudinal yang kita baca secara periodik.
Oleh karena itu, salah satu yang kita
Nah, itu empat hal itu terkait dengan kebebasan sipil semuanya.
Yang mengalami penurunan itu.
Dan misalnya kalau kita compare dengan temuan Freedom House.
Dan kalau kita lihat di Freedom House.
Itu kebebasan beragama lah yang paling menurun kualitasnya.
Di kita juga sama.
Saya ke Mbak Irma.
Mbak Irma melihat data yang dipaparkan oleh SMRC.
Soal penurunan kualitas demokrasi kita ini.
Karena kebebasan berekspresi tadi.
Berbicara, berorganisasi dan sebagainya.
Terutama di civil liberties-nya.
Itu bagaimana itu Mbak Irma?
Ini kan terjadi paling tidak dari tahun berapa tadi, Mas?
Anda sependapat dengan itu?
Merasakan hal yang sama tidak?
Atau justru berbeda?
Saya nggak sependapat ya.
Karena sebagai aktivis ya.
Baik di tempat-tempat yang seharusnya memang nggak boleh pun.
Seperti di pelabuhan pun.
Mereka juga nggak ada masalah.
Bisa, dan nggak ditangkap polisi kok.
Yang kedua, saya juga nggak melihat bahwa.
Bahkan sekarang ini.
Kalau untuk minoritas betul.
Kalau untuk minoritas ya.
Yang seperti kepercayaan.
Ahmadiyah lah saya kasih tahu secara vulgar.
Tapi untuk agama-agama yang sudah diaku di Indonesia.
Saya nggak melihat itu sama sekali.
Ekspresi beribadah kita.
Nggak ada yang merasa takut, khawatir dan lain sebagainya.
Nggak ada menurut saya.
Nah, yang ketiga.
Mungkin ada ketakutan dari.
Ketakutan orang untuk.
Masuk dalam organisasi.
Itu juga organisasi organisasi tertentu sebenarnya.
Yang juga sebenarnya memang.
Itu dilarang oleh pemerintah.
Tapi kenapa pemerintah melarang?
Saya terus terang saya nggak setuju dengan HAM-HAM ini.
Bukan saya nggak setuju secara keseluruhan loh ya.
Jangan juga kemudian kita.
Tapi kita juga mengabaikan gitu ya.
Ya, hak manusia manusia itu sendiri.
Ada salah kaprah menurut saya dari.
Pengejawantahan HAM.
Salah satu contoh begini.
Itu nggak boleh loh dihukum mati.
Ya kan? Nggak boleh.
Kalau saya bilang harus dihukum mati nih orang.
Jiwa kemanusiaan kok ini.
Binatang aja nggak seperti itu.
Terus mereka bilang.
Kalau dihukum mati HAM-nya di mana?
Terus saya bilang, lah.
HAM-nya yang melakukan ini di mana?
Waktu dia memperkosa bayi ini.
Nah, ini yang nggak bisa dijawab oleh semua.
Pengusung HAM HAM ini.
Nggak bisa dijawab.
Mereka hanya bisa menjawab bahwa.
Loh, kalau kamu melakukan itu kamu sama aja sama.
Kalau soal kebebasan berorganisasi.
Yang tadi sempat di salah satu menjadi indikator utamanya.
Menurut Mbak Irma bagaimana?
Ini kan kita tahu di pemerintahan sekarang.
ada beberapa organisasi yang kemudian menjadi dilarang
Gitu kan. Ini bisa.
Memperkuat bahwa itu menurunkan.
Kualitas demokrasi kita tidak sebetulnya?
Demo berjilid-jilid pun di negeri ini.
Itu nggak dilarang kok. Oke.
Saya bicara padanya.
Nggak ada yang larang kok.
Di mana yang disampaikan tadi?
Bahwa ada ketakutan.
Ada kemunduran demokrasi itu tidak?
Tapi tidak dilakukan oleh pemerintah.
Tapi justru dilakukan oleh penumpang gelap.
Saya tanyakan nanti ke Mas Abbas.
Tapi kita harus break dulu Mas Abbas.
Jadi sebetulnya virus utamanya ada di siapa?
Apakah ada di pemerintah sebagai
Begitu ya, pembuat kebijakan.
Atau justru ada di masyarakat yang sebetulnya.
Salah kaprah soal demokrasi itu sendiri.
Tapi kita break terlebih dulu.
Kami akan segera kembali.
Anda kembali bersama kami di Layar Demokrasi.
Kita masih membahas soal.
Betulkah kita mengalami kemunduran demokrasi?
Tadi Mbak Irma, Mas Abbas sudah menjelaskan bahwa.
Dalam praktiknya sehari hari.
Tampaknya tidak mengalami kemunduran yang mungkin digambarkan.
Dalam prakteknya berekspresi bisa saja.
Demonstrasi bisa saja.
Beribadah juga sah sah saja begitu.
Kalau begitu kemudian.
Dari rilis SMRC ini.
Penyebab utamanya atau virusnya.
Itu ada di siapa? Di pemerintah?
Atau justru di kita atau penumpang gelap yang tadi.
Baru mengatakan begitu yang membuat itu menjadi.
Turun kualitas demokrasi kita. Ada dua.
Sumbernya ada masyarakat dan ada.
Dari negara juga. Nah, masyarakat itu.
Ada yang individual, ada yang
Berbentuk organisasi. Penumpang gelap.
Itu bagian dari masyarakat. Bentuk.
Bentuk perlakuannya seperti apa?
Pertama begini, pengakuan.
Dan perlindungan terhadap minoritas.
Untuk beragama misalnya.
Kita punya problem soal Ahmadiyah.
Itu udah lama berlarut-larut.
Dan tindak kekerasan itu dilakukan.
Oleh masyarakat yang tidak punya hak.
Juga untuk mempersoalkan.
Agama dan kepercayaan orang.
Itu masyarakat yang melakukan.
Belum lagi ada orang yang berusaha.
Memaksakan misalnya hukum-hukum syariat.
Kepada orang lain.
Menakut-nakuti orang lain.
Itu masih terjadi.
Masyarakat tentu saja.
Di sini merasa vulnerable.
Karena harusnya pemerintah.
Melarang semua perilaku.
Sewenang-wenang dilakukan oleh masyarakat ini.
Ada kehadiran negara begitu maksudnya ya?
Negara harus melindungi setiap individu.
Di kita misalnya negara juga agak sedikit.
Misalnya agama yang diakui hanya.
Karena di konstitusi kita juga hanya enam begitu. Hanya enam.
Kenapa yang lain tidak kan?
Yahudi juga agama yang diakui dunia juga.
Kenapa Yahudi tidak? Gitu.
Padahal ada juga penganut Yahudi di Indonesia.
Soal yang tadi saya kira.
Negara seolah olah ketakutan.
Dan kurang tegas menindak.
Dan diskriminasi yang dilakukan oleh masyarakat itu.
Saya mengerti memang.
Ada alasan-alasan politik di belakangnya.
Kehilangan basis dukungan.
Ceruk suara ya.
Ada ceruk suara.
Atau juga mungkin ketakutan karena.
Saya kira intimidasi politik.
Yang dilakukan selama ini lewat mobilisasi.
Masa demonstrasi misalnya seterusnya.
Tetapi dalam data kita.
Itu mereka itu kecil sekali.
Tidak akan ada efek yang serius.
Bagi pemerintah atau bagi partai yang ada.
Di parlemen saat ini kalau mereka bertindak.
Dalam sejarah politik Indonesia juga.
Kelompok ekstrim semacam ini tidak pernah.
Memenangkan suara mayoritas.
Apalagi memenangkan pemilu.
Jadi sebetulnya tidak ada dasar.
bagi pemerintah untuk menangkan pemilu
Dan membiarkan kelompok ini.
Hambatan dari pemerintah.
Tapi kalau kemudian pemerintah terbentur.
Dengan aturan hukumnya bahwa
Yang dianggap hanya katakanlah 6.
Ini juga menjadi masalah.
Mas Abbas atau bagaimana?
Negara saya kira harus pertimbangkan lagi kenapa hanya dibatasi 6.
Di dunia kan banyak.
Dan termasuk juga negara harus melindungi.
Kalau orang nggak mau beragama terus kenapa?
Kan gitu, biarin aja gitu. Artinya tidak ada.
Hambatan bagi masyarakat untuk meyakini atau tidak meyakini Tuhan.
Itu urusan pribadi dia, kira-kira begitu.
Dan termasuk kalau misalnya tertulis di KTP.
Dan seterusnya. Itu salah satu indikator yang terbaca lewat survei kita.
Bahwa aspek kebebasan beragama dan perlindungan terhadap
Terlaksana di Indonesia.
Itu kemudian akhirnya juga membuat mungkin masyarakat bergerak sendiri ya, Mas Abbas ya.
Untuk kemudian mempersekusi mungkin orang yang dianggap tidak beragama.
Tidak boleh ada di Indonesia karena kita ketuhanan yang Maha Esa begitu.
Dan terutama yang berbeda paham keagamaan, misalnya di dalam Islam sendiri.
Syiah dan Ahmadiyah itu hanya bagian dari sekte kecil dalam Islam.
Mereka dibakar rumahnya, dibakar masjidnya, diusir dari kampung dan rumahnya.
Dan itu tidak boleh terjadi dalam negara demokrasi.
Itu yang menjadi bagian dari civil liberties tadi ya?
Persis, itu kebebasan sipil yang paling asasi dari manusia.
Baik, Mbak Irma bagaimana?
Pemerintah tidak berani atau bagaimana sebetulnya menghadapi?
Atau memang belum ada solusi atas problem-problem menghadapi misalnya kalangan minoritas?
Yang kemudian dipersekusi atau mungkin diperlakukan tidak adil begitu.
Betul itu yang terjadi.
Itu terjadi betul.
Maka kemudian saya ingin sampaikan seperti yang Bang Abbas bilang tadi.
Kenapa sih pemerintah nggak berani bertindak tegas?
Akibatnya kan minoritas ini kan akhirnya menjadi korban.
Tapi memang saya pernah berbicara sama teman-teman di kelompok Islam.
Ya, baik yang moderat maupun yang agak ekstrim.
Saya pernah bicara soal Ahmadiyah contohnya gitu.
Kenapa kita tidak membiarkan itu?
Berjalan sebagaimana mestinya.
Kenapa kita harus melarang mereka dan segala macamnya gitu.
Mereka jawab, Ahmadiyah boleh menjadi agama, tapi tidak boleh pakai nama Islam.
Silahkan agama Ahmadiyah, bukan Islam.
Karena kalau Islam itu nabinya Muhammad, Tuhannya Allah Subhanahu wa taala.
Dan nabinya harus Muhammad kalau Islam.
Gitu loh. Nah, itu.
Itu Bang, dasar mereka melakukan penolakan.
Tetapi terus saya bilang, tapi tidak boleh juga kan dipersekusi gitu.
Kemudian hak azazi mereka dilanggar.
Gitu ya, diusir dia. Nah, itu nggak boleh juga karena negara ini kan negara hukum.
Saya tidak terlalu sependapat dengan HAM-HAM ini tanpa ada apa namanya, tidak ada ukuran yang jelas gitu loh terhadap apa namanya HAM itu sendiri gitu.
Itu yang selalu saya tolak gitu.
Saya ini bukan orang yang tidak percaya dengan HAM, tidak membela, tidak menjunjung tinggi HAM.
Tapi HAM itu ada dua sisi.
Sisi korban dan sisi pelaku. Kan.
Oke, Mbak Irma.
Kalau kemudian tadi yang disampaikan oleh Mas Abbas soal perlakuan yang tidak adil terhadap misalnya kalangan minoritas dan lain sebagainya begitu.
Ada juga peran negara yang mungkin tidak tegas begitu ya Mas Abbas.
Tapi juga ada juga akhirnya kelompok kelompok masyarakat yang melakukan tindakan hukum sendiri.
Itu semakin parah.
Anda melihat itu sebenarnya sebagai apa?
Menunjukkan apa sebetulnya?
Ini kan ada persoalan yang sangat luar biasa hari ini ya.
Politik identitas kita ini luar biasa, Bang Abbas.
Dan ini yang ditakutkan orang.
Orang semua takut menghadapi politik identitas ini.
Ketika agama sudah dipolitisasi sedemikian rupa, itu karakter orang ya itu bisa hancur sehancur-hancurnya loh.
Orang sudah bilang menista agama itu udah nggak ada ampun lagi.
Itu sudah. Ini orang ini.
Sangat tidak ini misalnya gitu kan.
Itu udah hancur sekali itu dah.
Nah, itulah yang menjadi ketakutan pemerintah kita hari ini gitu ya.
Pemerintah kita ketika dikatakan tidak bela Islam misalnya seperti kemarin.
Kan kemudian ada yang menyebut PKI loh.
Saya seorang yang terbiasa bicara apa adanya.
Itu yang dikhawatirkan.
Ketika seseorang dicap PKI.
Maka seluruh Indonesia ini gitu akan punya persepsi yang sama.
Karena selama ini orang yang dianggap PKI itu orang yang berkeyakinan.
Bukan berkeyakinan dia.
Punya apa namanya, punya pola pikir tata kenegaraan sosialis istilahnya kan.
PKI itu kan bukan agama.
Kan dia partai politik gitu.
Tapi ketika itu sudah dicap, Adinda sudah dicap sebagai PKI.
Itu sampai 7 turunan hilang.
Penguatan politik identitas yang terjadi hari ini begitu ya, Mbak Irma ya.
Nanti kita akan bahas lagi.
Mas Abbas, kita harus break dulu, Mbak Irma, soal kebebasan berekspresi.
Belakangan kita juga tahu bahwa disebut-sebut bahwa rezim Pak Jokowi ini kemudian banyak memenjarakan orang.
Mengkriminalkan dan lain sebagainya.
Apakah ini juga masuk dari bagian bahwa itu membredel kebebasan berekspresi sehingga masuk ke dalam merusak kualitas atau menurunkan kualitas demokrasi kita di situ?
Nanti dijawab nanti Mas Abbas.
Kita harus break. Kami.
Ya, Anda kembali di Layar Demokrasi.
kita masuk ke segmen terakhir dialog
Kalau begitu Mas Abbas, tadi juga dalam civil liberties yang dibahas adalah soal kebebasan berekspresi.
Tapi kalau political rights ini aman sebetulnya mas ya?
Kebebasan orang untuk misalnya memilih dan dipilih sejauh ini oke.
Pemilu dalam banyak ukuran yang kita gunakan selalu memuaskan dan.
Partisipasinya juga tinggi ya.
Partisipasinya tinggi.
Juga partai politik.
Civil liberties yang tadi kebebasan berekspresi, apakah yang kemudian belakangan kita juga tahu soal kriminalisasi dan lain sebagainya?
Itu menambah buruk kualitas demokrasi kita yang kemudian mungkin dibaca oleh SMRC?
Ya, kita membaca memang ada peningkatan warga yang merasa kebebasan berbicaranya sekarang lebih terbatas.
Dalam beberapa tahun terakhir ini.
Kalau kita gali kenapa begitu, memang bukan pada aturan-aturan pemerintah yang melarang orang misalnya untuk menerbitkan atau untuk menyebarkan informasi.
Bukan itu poinnya.
Tetapi pada minimnya pengetahuan masyarakat tentang.
Limit-limit kebebasan berbicara.
Misalnya tidak boleh berbicara jelek tentang orang lain.
Atau memproduksi dan menyebarkan berita hoax.
Masyarakat pada umumnya belum mengerti itu.
Nah, sehingga ketika muncul kasus-kasus, masyarakat baru tersadarkan, oh ternyata nggak boleh toh.
Nah, tetapi masyarakat yang nggak mengerti itu merasa bahwa pemerintah sudah berlaku.
Zalim kepada orang-orang itu.
Gara-gara dia hanya menyebar satu status di Facebook atau di WA Group.
Tapi regulasi itu apakah tidak membatasi kemudian kebebasan untuk berbicara atau berekspresi tadi itu, Mas?
Karena di situ juga membatasi soal misalnya melindungi kebebasan orang untuk diproteksi hak-hak dasarnya sebagai manusia.
Misalnya nggak boleh juga dijelek jelekin tanpa dasar, tanpa bukti.
Atau nggak boleh juga orang itu diserang oleh hoax.
Oleh berita bohong yang nggak ada dasarnya.
Jadi lingkup kebebasan itu di kita kan sudah relatif lebih clear.
Misalnya ada batas-batas yang tidak boleh dilanggar karena itu ada dasar hak asasi kebebasan individu.
Dan kewajiban orang untuk melindungi harga diri dan nama baiknya.
Nah, karena masyarakat tidak tahu, selama pemilu kemarin misalnya dia memproduksi meme dengan misalnya cropping foto.
Padahal itu menghinakan dan juga menambah bumbu-bumbu yang fitnah.
Membuat image orang itu jadi buruk.
Di situ bukan kebebasan berbicara.
Tetapi itu serangan terhadap harga diri dan kewibawaan orang itu.
Dan juga penyebaran hoax.
Nah, banyak orang yang tidak mengerti bahwa yang mereka sebar itu bohong, tidak dasarnya.
Baru sadar ketika ada persoalan, ada yang melaporkan ke polisi.
Nah, saya kira itulah yang membuat sebagian masyarakat merasa kebebasan.
Dirinya.
Oleh karena itu yang dibutuhkan sebenarnya di sektor itu adalah sosialisasi dan pendidikan.
Lebih luas kepada masyarakat bahwa media sosial yang ada di tangan Anda itu bukan tanpa batasan dan bukan tanpa aturan.
Karena itu akan menyinggung harga diri dan kehormatan orang lain.
Mbak Irma, salah satu kemudian komponen penting dalam demokrasi adalah tentu ada.
Tadi kita bicara soal kebebasan berekspresi.
Tapi yang kemudian timbul adalah persepsi yang mungkin dibangun.
Ini soal dugaan kriminalisasi, hoax dan lain sebagainya.
Ketika kemudian penegak hukum menangkap tapi kemudian dibebaskan.
Ini kan kemudian mungkin menimbulkan pertanyaan.
Ini serius tidak?
Bahwa atau jangan-jangan memang ya kebebasan itu kemudian menjadi dibatasi begitu oleh pemerintah.
Sebenarnya kan begini ya.
Pemerintah.
pemerintah ketika memiliki kebebasan
Memproduksi ya bersama sama dengan parlemen.
Undang-undang IT itu, Bang.
Itu kan belum tidak disosialisasikan secara masif.
Disosialisasikan, tapi tidak disosialisasikan secara masif.
Sehingga masyarakat kita tidak tahu nih undang-undang ini mana yang boleh, mana yang tidak boleh. Mana yang tidak? Oke.
Gitu kan. Ini yang seperti Bang Abbas tadi bilang gitu.
Sehingga masyarakat merasa, loh kok ini kita gini nggak boleh, itu nggak boleh. Ini.
Berarti pemerintah zalim dong.
semua gak boleh semua gak boleh
Padahal sebenarnya kalau dibaca undang-undang itu mereka tahu bahwa yang namanya HAM itu untuk Anda dan untuk saya.
Bukan cuma HAM itu Anda saja.
Tapi saya juga perlu Anda mencemooh saya.
Itu melanggar HAM saya.
Kita juga dibatasi oleh hak orang lain.
Sepertinya begitu.
Nah, ini yang sebenarnya harus kita perbaiki ke depan.
Kita harus memperbaiki ini secara terus menerus.
Tapi tidak bisa juga ini dilakukan hanya oleh pemerintah.
Tokoh tokoh masyarakat, Bang, ini juga punya kewajiban moral untuk melakukan itu, melakukan edukasi itu kepada masyarakat.
Jangan justru malah kemudian ngomporin.
Kan ini yang terjadi.
Ini yang menjadi bahaya.
Bukan sebagai alat untuk lawan politik.
Ditangkap karena hoax, karena memproduksi diduga hoax, tapi kemudian dilepaskan lagi.
Itu bagian dari edukasi sebenarnya ya.
Agar masyarakat punya efek jera.
Ditangkap, kemudian diberitahu, kamu kenapa kamu melakukan itu.
Dia bilang, saya nggak tahu kalau ini salah begini, begini, begini.
Nah, ketika itu dilakukan secara lugu, memang anak ini nggak tahu, memang mesti kita tahan.
Saya kira cukup fair juga.
Itu cukup fair itu, Mas Cukup.
Fair karena itu ada komponen pendidikannya.
Karena dengan begitu masyarakat se-Indonesia ya bisa melihat bahwa yang disampaikan oleh pemerintah itu.
Misalnya mentersangkakan atau memanggil orang itu ada dasarnya.
Jadi masyarakat juga bisa melihat, oh ternyata salah tuh kayak begitu.
Mas Abbas, tapi yang jelas 7 tahun terakhir itu turun skornya, angkanya begitu.
Artinya pemerintahan Pak Jokowi ini menyumbang paling banyak tahunnya.
Apakah ini kemudian ada faktornya di pemerintahan atau apa sebetulnya Mas Abbas?
Kalau kemudian turun di 7 tahun terakhir ini.
Artinya kan pekerjaan rumah untuk pemerintah dong.
Saya kira ada dua hal tadi.
Saya kira yang pertama, pemerintah saya kira tidak perlu takut untuk menindak masyarakat yang main hakim sendiri.
Mengintimidasi dan mendiskriminasi sesama warga negara.
Tidak perlu takut, memang meskipun ada ancaman demonstrasi besar-besaran seterusnya.
Kita meyakini dari data yang kita punya, mereka tidak punya kekuatan untuk mobilisasi dalam.
Porsi yang cukup besar sehingga mengganggu pemerintah.
Tidak ada dalam sejarahnya juga kelompok ekstrim seperti ini memenangkan pemilu.
Jadi saya confident pemerintah tidak perlu takut untuk menindak kelompok-kelompok yang sewenang-wenang ini.
Mereka sudah kriminal, maka perlakukan mereka sebagai kriminal.
Bukan karena keyakinannya, tapi karena perilaku kriminalnya itu.
Yang pertama itu.
Yang kedua, soal penegakan hukumnya.
Terutama pada.
Aspek hukumnya.
Saya kira penindakan kepada mereka harus juga diwujudkan di dalam pemberian hukuman yang fair.
Kalau orang melakukan itu karena tidak tahu, misalnya karena tadi nyebar hoax, itu tidak mengerti.
Keluguan orang nyebar, ya cukup diberitahu.
Itu juga hukuman yang cukup berat buat mereka.
Tetapi kalau memang pelaku kriminal kayak begitu ya tahan dia.
Kan sudah jelas gitu ada dasarnya tidak boleh mengganggu kebebasan.
Jadi untuk memperbaiki demokrasi kita juga ada faktor masyarakatnya begitu yang juga cukup menyumbang di situ ya. Sementara Mas Abbas ya.
Dan juga ini satu lagi saya kira.
Nah, sering kali orang melakukan itu karena ada peraturan-peraturan.
Bentuknya tidak harus undang-undang, tapi bisa peraturan-peraturan daerah.
Yang bernuansa keagamaan.
Itu biasanya digunakan orang kelompok itu.
Untuk dijadikan ini ya alat begitu.
Oke, Mbak Irma terakhir.
Sejauh mana kemudian pemerintah berani, yang tadi dikatakan oleh Mas Abbas.
Terhadap orang-orang atau kelompok-kelompok yang tadi disebutkan?
Hari kemarin-kemarin Pak Presiden sudah mengatakan bahwa.
Untuk menjaga NKRI ini.
Apa pun harus sama sama kita sepakati, kita lakukan.
Yang melawan atau yang merusak NKRI.
Ya harus kita binasakan.
Nggak setuju dengan NKRI, keluar dari NKRI.
Nggak setuju dengan NKRI, silahkan keluar dari NKRI.
Founding father ya yang bersepakat membentuk NKRI ini.
Yang berdarah-darah membentuk NKRI ini.
Secara bersama-sama dari Sabang sampai Merauke.
Mulai dari ulama, pemuka agama dan lain sebagainya.
Ini sepakat dengan NKRI.
Masa orang yang nggak berjasa mau ngobak?
Abri NKRI.
Oke, kita tunggu seperti apa kemudian keberadaan pemerintah juga.
Terima kasih banyak Mas Abbas, Mbak Irma.
Mudah-mudahan tentu dari rilis SMRC.
Kita juga menjadi tahu bersama ya bahwa kemudian kita.
Kita punya PR bersama untuk bisa meningkatkan kualitas demokrasi kita bersama-sama.
Terima kasih banyak Mas Abbas, Mbak Irma sudah hadir malam hari ini.
Dan wajah demokrasi Indonesia.
Pasca ditetapkannya Jokowi sebagai presiden terpilih.
Masih menjadi pembahasan di mana-mana.
Benarkah demokrasi kita
Kini dikuasai oligarki atau justru sosok Jokowi lah?
Yang berusaha mendobrak tradisi oligarki di politik nasional.
Saksikan ulasannya usai jeda.